Dalam satu pekan pertengahan bulan Maret 2023, ketiga bank Amerika Serikat yang ambruk adalah Silicon Valley Bank, Signature Bank, dan Credit Suisse.
Silicon Valley Bank terpaksa membayar bunga yang lebih tinggi atas simpanannya karena pemerintah Amerika terus menaikkan suku bunga bank dengan tujuan mengurangi inflasi.
Gubernur BI Perry Warjiyo menyampaikan, perbankan dan sistem keuangan Indonesia memiliki ketangguhan.
Komite Stabilitas Sistem Keuangan atau KSSK telah melakukan stress test yang dilakukan di perbankan.
Hasil tersebut menegaskan sektor keuangan di Indonesia berdaya tahan dari dampak kebangkrutan bank di Amerika Serikat dan Eropa.
Of the banking, especially Indonesia, are resilient.
Very device deposit taking and for.
Risk valuation of government bond holding.
Rupiah bond is already well reserved the bank.
On the financial system, of course.
To withstand the risk perception.
From these three bank now.
Becoming US financial system problem, and then to Switzerland.
To Germany.
This is where we are monitoring to ensure that risk perception is very.
Untuk so that's why we are communicating to the market.
Looking at the capital market, looking at the CDS and so on.
Indonesia should be resilient.
Notwithstanding those aspects, we.
We are watching closely.
And of course.
Take necessary action.
So far.
Our banking and financial system in the region.
And especially Indonesia Reserve. Oke. Pak Mahfud kemarin di DPR, Bu, disebut bahwa data. Menurut
Program reformasi yang
Membangun ketahanan pada sistem keuangan.

Is fundamentally a business with longer term assets than there are liabilities. So it's very important.
To implement the reforms, to implement common international standards.
To maintain confidence. And I think by and large around the world that confidence has been maintained.
There have been obviously these isolated.
Cases of banks, but confidence around the world in the banking system remains strong. Backwards. I was.
Dewan Stabilitas Keuangan menambahkan perbankan dan lembaga keuangan lainnya.
Harus bekerja erat dan berkolaborasi di tingkat internasional.
Untuk berbagi informasi pengawasan dan tata kelola risiko.